Sejumlah wilayah Indonesia mengalami fenomena suhu terik, bahkan mencatatkan suhu terpanas yang pernah ada.
Dunia pun dihadapkan dengan pemanasan global.
Sampai kapan kondisi ini berlangsung? Kami bahas bersama Kepala BMKG Dwi Korita Karnawati.
Selamat sore Ibu Dwi Korita.
Selamat sore, Mbak Tiffany.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ibu, jadi apa sih yang menyebabkan cuaca tuh belakangan beberapa bulan, jadi makin ke sini makin panas.
Bahkan kita tahu ada beberapa wilayah, beberapa daerah yang saat ini mengalami cuaca paling panas sepanjang beberapa tahun, beberapa belasan puluhan tahun terakhir.
Terima kasih. Memang benar apa yang disampaikan Mbak Tiffany ya.
Sesuai hasil prediksi BMKG bahwa di
Mulai bulan Juli dan diprediksi hingga terutama akhir Oktober, Indonesia akan mengalami musim kemarau.
Dan kemarau kali ini disertai dengan fenomena anomali iklim yang disebut sebagai El Nino.
Yang diakibatkan oleh adanya anomali kenaikan suhu muka air laut di wilayah.
Wilayah Samudra Pasifik bagian.
Dampak dari El Nino ini adalah musim kemaraunya menjadi semakin kering.
Pembentukan awan-awan hujan di wilayah Indonesia, terutama.
Khatulistiwa ke selatan, wilayah Indonesia bagian selatan, sangat minim akibat dampak El Nino ini.
Sehingga tutupan awan-awan hujan itu.
Sinar matahari, penyinaran sinar matahari ini.
Juga langsung mengenai permukaan bumi tanpa melalui awan-awan hujan tadi.
Jadi ada penyinaran yang sifatnya lebih langsung.
Dan tentunya intensitas penyinarannya dirasakan semakin kuat.
Itu salah satu penyebabnya dan diperkuat di bulan-bulan September.
Oktober ini gerak semu matahari itu berada di wilayah Khatulistiwa ke arah selatan.
Jadi tepatnya di wilayah Indonesia.
Jadi sudah kena penyinaran sinar matahari langsung dan mataharinya tepat berada di wilayah Indonesia bagian selatan.
Inilah yang meningkatkan intensitas penyinaran.
Selain juga dipengaruhi oleh faktor kelembapan udara yang relatif rendah saat ini.
Pengaruh angin yang.
Yang kadang-kadang stagnan, kalem, ini juga mengakibatkan.
Kan terasa semakin panas.
Ibu, kita juga ingin mengklarifikasi karena beredar banyak informasi di grup pesan singkat.
Kemudian media sosial bahwa ini masih akan berlangsung sampai dengan beberapa bulan ke depan.
Dan diprediksi suhunya bisa menembus 40 derajat bahkan lebih.
Apakah itu prediksi itu betul terjadi?
Dilihat oleh.
Jadi betul sekali fenomena El Nino ini memang masih akan berlanjut hingga akhir tahun.
Itu intensitasnya moderat.
Kemudian dilanjutkan tahun depan sampai bulan Februari Maret.
Itu intensitasnya melemah ya, menjadi lemah.
Nah, namun dampak dari fenomena ini puncaknya ada di bulan September.
Dan masih akan berlanjut Oktober.
Sehingga paling tidak sampai akhir Oktober diprediksi oleh BMKG.
Kenaikan suhu ya akibat tadi penyinaran yang langsung, tidak ada tutupan awan ya.
Kemudian posisi gerak semu matahari berada di wilayah Indonesia bagian selatan.
Ini BMKG juga memprediksi dari perhitungan kami sampai bulan Oktober ini.
Dimungkinkan dapat terjadi.
dimungkinkan dapat terjadi
dimungkinkan dapat terjadi
Suhu udara permukaan mencapai 40 derajat Celcius.
Saat ini catatan kami di Jabodetabek itu kisarannya 35 sampai 37,5 derajat Celcius.
Itu yang alasan mengapa kita begitu kegerahan dan mengapa terik sekali gitu ya.
Jam 9 pagi rasanya jam 12 siang gitu, Bu.
Artinya dengan penjelasan tadi Bu Dwi Korita.
Akan bergeser perkiraan.
Musim hujan di 2024 nanti atau bagaimana?
Jadi kemarau kali ini sesuai hasil prediksi akan berakhir di akhir.
Di sebagian besar wilayah Indonesia ya, tidak seragam ya.
Tapi sebagian besar ini akhir Oktober musim kemarau ini akan berakhir dan secara berangsur-angsur November ini.
Transisi antara kemarau musim hujan.
Dan insya Allah dengan turunnya hujan, misalnya di bulan November, sebagian besar wilayah Indonesia,
Rasa panas ini, artinya kan sudah ada awan-awan hujan nih.
Sehingga penyinaran matahari itu tidak langsung ke permukaan bumi, tapi terhalang dulu oleh awan-awan hujan.
Dan juga kelembapan semakin meningkat sehingga suhu permukaan diprediksi akan berangsur-angsur juga tidak sepanas di bulan September.
Dan Oktober diprediksi masih akan berlangsung.
Demikian. Dimulai musim hujan ini ya awal sekitar pertengahan November ya, secara bertahap.
Oke, secara bertahap itu tadi ya.
Dan ternyata kondisi yang kita alami ini di sini panas dan terik ini tidak hanya terjadi di Indonesia.
Karena di beberapa negara lain.
Salah satunya Jepang saat ini, walaupun memang suhunya tidak setinggi dengan di Jabodetabek.
Tadi 35 sampai 37, tapi masih mencatatkan rekor cuaca terpanas di September kemarin.
Bahkan mereka mengaku ini adalah rekor terpanas selama 125 tahun terakhir.
Apa yang BMKG amati dari perubahan cuaca ini?
Bahkan data global yang kami kumpulkan.
Memang menunjukkan bulan Juli, nah Agustus ini belum, tentunya masih berlangsung juga ya.
Sampai September ini, suhu ini memang secara global itu semakin meningkat intensitasnya.
Nah, yang khususnya di Indonesia, data kami yang kami kumpulkan dari 116 stasiun pengamatan BMKG.
Menunjukkan adanya kenaikan.
Atau adanya anomali suhu sebesar 0,4 derajat Celcius.
Yang harusnya rata-rata suhu di Indonesia ini berkisar 26 ya, 26,6 derajat Celcius.
Tapi saat ini menjadi rata-ratanya 27 derajat Celcius.
Bahkan suhu maksimum sudah mencapai 38 derajat Celcius.
Jadi dari rata.
Ratanya saja meningkat 0,4 derajat Celcius.
Harusnya dari sejarah atau data suhu selama 30 tahun.
Itu rata-rata dalam 10 tahun itu kenaikannya 0,5.
Dalam 10 tahun kalau kondisi masa lalu. 10.
Tahun 0,3.
Ini dalam tahun ini aja sudah 0,4.
Belum sampai 10 tahun.
Bisa dibayangkan kenaikannya itu seberapa parah.
Yang harusnya 0,3 untuk 10 tahun.
Sekarang tahun ini dalam satu tahun ini.
Kenaikannya dalam 10 tahun ini kenaikannya sudah 0,5.
Baik, ini semakin menyadarkan kita bahwa isu pemanasan.
Ancaman isu pemanasan global, kemudian climate change.
Memang itu tengah melanda dunia pada saat ini.
Kita harus lebih aware lagi.
Masyarakat diminta untuk lebih aware lagi.
Terima kasih Kepala BMKG Ibu Dwi Korita.
Karnawati sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected sore hari ini.
Selamat sore Ibu, sehat selalu.